Konstelasi politik jelang Pilgub Jabar 2018 terus berubah.
Kali ini Partai Golkar dan Partai Demokrat berkoalisi dengan nama Koalisi Sejajar.
Dengan nama Koalisi Sejajar, Golkar dan Demokrat memiliki total 29 kursi yang sudah cukup untuk mendaftarkan pasangan calon yang mereka miliki.
Namun koalisi ini meninggalkan persoalan baru, yaitu siapa yang akan menduduki posisi cagup dan cawagup.
Pasalnya Golkar mengusung nama Dedi Mulyadi, sementara Demokrat mengusung Deddy Mizwar.
Bagi Dedi Mulyadi, yang menjadi tujuan bukanlah kekuasaan, namun kesepahaman.
Sedangkan Partai Demokrat juga sepakat untuk mengedepankan manfaat untuk melanjutkan pekerjaan.
Kalau kita selalu membicarakan posisi, maka orientasi kita adalah kekuasaan.
Artinya siap untuk di posisi apa pun.
Kan bukan persoalan siap atau tidak siap.
Kesepahaman untuk melakukan perubahan di Jawa Barat secara bersama-sama.
Biarkan posisi itu adalah publik yang menentukan.
Dan biarkan juga posisi itu alam yang mengantarkan.
Bukan egoisme kita terhadap kekuasaan.
Tadi kita punya kesepakatan antara gubernur dan wakil gubernur kan satu kotak.
Satu kotak yang bekerja dengan tugas masing-masing sesuai undang-undang.
Apalah artinya seorang gubernur tanpa wakil gubernur?
Dan apa artinya wakil gubernur tanpa gubernur.
Jadi ini satu kesatuan yang intinya bagaimana koalisi ini bisa betul-betul bermanfaat.
Bisa betul-betul terasa melanjutkan.
Pekerjaan-pekerjaan baik yang sudah dikerjakan.
Berkaca dari pemilihan kepala daerah di Jawa Barat pada periode sebelumnya,
Koalisi yang terjadi di akhir waktu justru memiliki kekuatan tersendiri.
Karena masing-masing sudah saling menjajaki.
Kalau kita tadi cermati secara historis di pemilihan gubernur sebelumnya.
Saya mengamati dua di tahun 2008 dan tahun 2013 kan.
Bahwa memang koalisi itu tidak langsung jadi ya, tidak langsung ketemu permanen.
Tapi mereka harus keliling dulu ya.
Gonta-ganti pasangan dan lain sebagainya.
Dan biasanya justru di akhir-akhirnya lah yang kuat.
Karena mereka tadi sudah menjajaki ya.
Sudah memutuskan.
Koalisi sejajar antara Partai Golkar dan Partai Demokrat ini belum dideklarasikan.
Dan masih membuka peluang bagi partai lain untuk bergabung.
Sebelum dibukanya masa pendaftaran calon pasangan gubernur dan wakil gubernur.
Di Komisi Pemilihan Umum Jawa Barat pada tanggal 8 hingga 10 Januari 2018 mendatang.
Wilam Nasution, Bandung.